Ada mereka yang jatuh.
Ada mereka yang sakit.
Ada mereka yang kehilangan.
Ada mereka yang meninggalkan.
Mereka pergi bergerombol dalam gelombang bernama.
Pandemi akan pergi seperti kabut yang hilang sebelum fajar.
Asal kalian tidak membawa ego.
Bergerombol di sana-sini.
Berhaha-hihi mengabaikan yang diatur.
Jika kalian peduli atas nama kemanusiaan.
Pakai masker, harga mati.
Nggak pakai masker, bisa mati.
Baik, salam tangguh, salam sehat.
Kita bertemu lagi pada hari ini.
Untuk bincang-bincang yang tentu saja.
Bermanfaat bagi kita semua.
Dan hari ini kita akan berbincang-bincang.
Dengan beberapa narasumber.
Tentang sektor pariwisata.
Tentu saja harus bangkit.
Tetapi tentu saja pada saat yang sama.
Protokol kesehatan terkait pandemi.
Ya, yang dialami oleh bangsa dan negara kita.
Dan juga bangsa-bangsa di dunia.
Ini harus tetap diterapkan.
Kita ketahui bersama-sama.
Bahwa angka penularan COVID-19.
Dan mereka yang terkena.
Sudah mulai sedikit demi sedikit menurun.
Di berbagai wilayah Indonesia.
Dan ini membuat kita harus bersyukur.
Dan artinya bahwa masyarakat
Tidak terkecuali di sektor pariwisata.
Dan sektor sektor yang lainnya.
Setelah terpuruk akibat hantaman pandemi COVID-19.
Dan ini sudah hampir 2 tahun ya.
Namun tentu saja.
Ini harus diresponi secara benar.
Jangan sampai terjadi euforia.
Terlalu senang berlebihan.
Terlalu semangat berlebihan.
Tidak lagi menjalankan.
Protokol kesehatan yang ketat.
Nah, kemudian secara perlahan-perlahan.
Kita melihat bahwa
Sektor pariwisata sudah mulai.
Membuka tempat-tempat pariwisata.
Dan dunia-dunia usaha sekitarnya.
Tentu saja mendapatkan dampak yang positif ya.
Karena masyarakat sudah mulai berdatangan.
Nah, tetapi kembali lagi.
Bagaimana penerapan prokes COVID-19 ini.
Masih harus mutlak dilakukan.
Agar tidak terjadi kembali penularan yang masif.
Ya, kemudian malahan
Objek-objek wisata ini menjadi klaster.
Tentu saja kita tidak mengharapkan.
Indonesia tumbuh, Indonesia tangguh.
Dan kita berkaca dari kasus-kasus sebelumnya.
Bahwa kalau misalnya ada
Liburan, kemudian masyarakat hadir di situ.
Tidak mengindahkan protokol kesehatan.
Maka kemudian setelah itu.
Ada yang terkena COVID-19.
Kita belajar banyak dari waktu-waktu yang kemarin.
Dan hari ini kita akan berbincang-bincang.
Dengan para narasumber.
Untuk mengetahui bagaimana.
Optimisme dari sektor pariwisata ini.
Dan sekarang kita akan bersama-sama.
Untuk mengetahui, berdialog bersama.
Syukur Pak Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Pak Sandiaga Salahuddin Uno, Mas Menteri.
Sudah bersama-sama dengan kita.
Beliau sedang ada di dalam perjalanan.
Salam sehat, selamat siang Mas Menteri.
Selamat siang, Pak.
Troy Pantau dan teman-teman dari Satgas Penanganan COVID-19.
Dari wilayah Lampung Barat.
Kami ucapkan salam sehat.
Wah, luar biasa nih Mas Menteri ya.
Sedang di dalam perjalanan.
Dan semangat mengikuti dialog ini. Ya.
Kemudian Mas Menteri, ada narasumber yang lain.
Tidak asing lagi.
Dan beliau adalah Pak Haryadi Sukamdani.
Ketua Umum Pengusaha Hotel dan Restoran Indonesia.
Salam sehat Pak Haryadi.
Salam sehat juga Pak Troy, Mas Menteri, Pak Andi Yuwono, Mbak Ria.
Dan seluruh tim Satgas COVID-19 yang hadir hari ini.
Dan juga yang hadir dalam dialog kita.
Salam sehat selalu.
Terima kasih Pak Riyadi.
Selalu semangat ya untuk Indonesia bangkit kembali.
Baik, kemudian yang berikutnya adalah Mbak Fitria Aryani.
Ya, Mbak Ria panggilannya.
Beliau ada pengamat pariwisata.
Dan CEO dari Berbangsa Foundation.
Selamat siang, Mbak Ria.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Mas Menteri, ada Pak Haryadi Sukamdani, Mas Andi, ini sahabat lama.
Salam sehat semuanya.
Senang banget bisa ketemu hari ini.
Kita bisa diskusi soal prokes yang baik dan benar.
Tadi ngapunten, nuwun sewu.
Tadi ada kesalahan teknis karena namanya.
Pakai nama yang lain, jadi di approve-nya lama.
Yang penting kita bisa ketemu hari ini.
Dan juga ada tamu kita.
Nanti kita akan ajak ngobrol juga.
Ini Pak Andi Yuwono ya.
Selamat siang Pak Adi Yuwono.
Waalaikumsalam. Asosiasi Desa Wisata Indonesia ya, Pak, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Selamat pagi Pak Menteri.
Salam sehat, penuh semangat.
Siap menjalankan tugas dari Bumi Sriwijaya Palembang.
Jadi kita ada yang di Jakarta, ada yang di Lampung.
Pak Menteri ada.
Perjalanan.
Keamanan.
Menuju Metro Lampung.
Dan kemudian Mas Andi ini di Palembang ya.
Perjalanan di Palembang.
Saya langsung saja ke Mas Menteri.
Pak Menteri, ini setelah hampir 2 tahun ya.
Kita Indonesia dihantam.
Pandemi COVID-19.
Bisa dijelaskan secara overall dulu.
Kondisi sektor pariwisata.
Nah,
Pak Sandiaga, silahkan.
pak sandiaga silahkan
Ya.
Terima kasih, Pak Troy.
Dan mudah-mudahan sinyalnya masih kuat dan tidak timbul tenggelam.
Izinkan saya memberikan dua bait pantun buat semangat kita semua.
Seni dekorasi di bidang disebut juga mozaik.
Insya Allah situasi COVID.
Cakep.
Untuk terbangkan pesawat sesuai prosedur keselamatan.
Bapak Ibu, COVID-19 dan pandemi ini.
Mengharuskan kita berkolaborasi.
Dengan gercep, geber, dan gaspol.
Parekraf insya Allah kita majukan.
Cakep.
Jadi Pak Troy.
Yes. Terima kasih, Pak Troy.
terima kasih pak troy terima kasih terima kasih
Mudah-mudahan tambah semangat.
Sekarang kita sudah memasuki
Dan kami menyiapkan recovery.
Yang menggembirakan karena ternyata pariwisata ini.
Yang dalam keadaan sekarang tentunya prihatin.
Dan tentunya dalam keadaan yang
Rumusnya untuk pariwisata bangkit itu cuma satu.
Yaitu penanganan COVID.
Dan kemarin di Global Tourism Forum.
Pak Presiden Jokowi mendapatkan penghargaan.
Sebagai tokoh pariwisata dunia.
Bukan karena Indonesia segera membuka pariwisatanya.
Tapi karena kehati-hatian kita.
Dan penanganan COVID-19 kita.
Yang dinilai oleh dunia pariwisata sebagai
Salah satu model.
Penanganan yang bisa dicontoh oleh negara lain.
Nah, ini tentunya tidak boleh membuat kita.
Jumawa, kita berhati-hati dan saya melihat ada titik.
Terang dan menunjukkan pemulihan.
2 pekan terakhir ini saya terus berjalan.
Terus berkoordinasi dengan Pak Haryadi.
Dan teman-teman di beberapa daerah.
Melihat situasi COVID-19 juga.
Mengalami perbaikan, program-program kita.
Seperti staycation, program aktivitas wisata.
Di desa wisata, outdoor trekking.
Sekarang sudah mulai meningkat.
Bali juga sudah mulai kembali dipenuhi.
Wisatawan Nusantara, dan kami harapkan.
Juga hotel-hotel dan restoran serta pusat.
Perbelanjaan akan kembali menggeliat.
Demikian Pak Troy. Ya.
Baik, Pak Menteri.
Jadi optimisme dan kemudian perlahan-lahan.
Tempat-tempat pariwisata sudah mulai dibuka.
Dan kemudian kerjasama dengan teman-teman.
Pengusaha, asosiasi, dan sebagainya.
Ini Pak Menteri, sinyal naik turun.
Tetapi bagian pantunnya tetap cakep, Pak Menteri.
Salah satu PR pariwisata ini benerin jaringan komunikasi, Pak.
Betul, ini jadi bahan dialog kita juga kan.
Berarti banyak persiapan yang harus dilakukan.
Tetapi berbicara soal persiapan, karena saya agak khawatir nih.
Kalau kehilangan sinyal dengan Pak Menteri.
Sebelum ke narasumber yang lain.
Khusus untuk persiapan untuk penerapan protokol kesehatan.
Pak Menteri, ini bagaimana supaya nanti tidak terjadi.
Klaster-klaster akibat pembukaan tempat pariwisata.
Karena banyak sekali pertanyaan-pertanyaan.
Yang masuk, Pak Menteri.
Bagaimana persiapan sampai sejauh ini?
Ya, tentunya sosialisasi, edukasi, dan penerapan protokol kesehatan.
Yang ketat dan disiplin di destinasi maupun sentra ekonomi kreatif ini.
Harus kita terus lakukan.
Sertifikasi CHSE bekerja sama dengan teman-teman PHRI.
Yang terintegrasi dengan Peduli Lindungi, percepatan vaksinasi.
Di desa-desa wisata dan juga di destinasi wisata unggulan.
Serta sentra ekonomi kreatif.
Ini harus terus kita dorong.
Dan kita bekerja sama dengan Satgas COVID.
setempat untuk mengevaluasi dan memonitor secara detail.
Per minggu. Bagaimana pelibatan masyarakat umum.
Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, influencer, youtuber.
Serta para pelaku media sosial untuk mengawasi.
Jadi saya sekarang bilang.
Pemerintah nggak bisa mengawasi sendiri.
Masyarakat yang harus membantu mengawasi.
Untuk mengkampanyekan protokol kesehatan.
Di seluruh destinasi wisata dan sentra ekonomi kreatif.
Agar lingkungan dan keluarganya terjaga.
Jadi kata kuncinya adalah
Keterlibatan dari para pemangku kepentingan.
Untuk turut bersama-sama.
Demikian ya Pak Menteri ya.
Betul, karena 34 juta lapangan kerja ini.
Menggantungkan tentunya pendapatan penghasilannya.
Ini di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Jadi kami betul-betul menjaga.
Karena kita tidak ingin kehilangan momentum perbaikan ini.
Karena sudah lebih dari 2 juta pelaku pariwisata.
Dan ekonomi kreatif yang betul-betul mengalami keprihatinan.
Di 1,5 tahun terakhir ini, Pak Troy?
Baik, baik, Pak Menteri, saya akan kembali lagi ke Pak Menteri.
Dan masyarakat juga berharap tentu saja.
Kebangkitan ini betul-betul terjadi.
Tetapi juga pada saat yang sama.
Semuanya sehat ketika berwisata.
Nah, Pak Haryadi, saya beralih ke Pak Haryadi.
Nah, di sektor industrinya sendiri Pak Haryadi ya,
Untuk PHRI. Ini bagaimana nih persiapan?
Untuk kebangkitan sektor pariwisata.
Kemudian keran wisata ini bisa dibuka.
Tapi tentu saja pelan-pelan.
Nah, ini kan nanti kan berarti pelan-pelan.
Ya tentu saja dari masyarakat kita sendiri ya.
Dan kemudian kalau memang sudah waktunya.
Nanti pariwisata terbuka untuk negara-negara ini.
Saya nggak tahu apakah diterapkan sistem bubble.
Begitu kan ya.
Nah, apa nih persiapan-persiapan yang mulai dilakukan?
Dari teman-teman asosiasi dari PHRI sendiri.
Terima kasih Pak Troy.
Ini tadi karena apa? Sekarang semua insan pariwisata.
Harus mengikuti KPI-nya Pak Mas Menteri.
Harus bikin pantun.
Jadi wah, saya juga harus menyiapkan pantun.
Ini pantunnya nih untuk Mas Menteri nih.
Menyaksikan tari serimpi asal Yogyakarta.
Mari bangkitkan pariwisata.
Dan ciptakan lapangan kerja.
Ini ya Mas Menteri.
Jadi sekarang semua harus bikin pantun.
Jadi mengenai persiapan Pak Troy tadi.
Tadi sempat kita bicara ya bahwa.
Untung Pak Troy juga mengikuti.
Ini kita ya, perkembangan dari PHRI.
Tadi saya sampaikan Mas Menteri.
Tahun lalu aja.
Kami sudah mengedepankan.
Mendorong untuk adanya sistem tracing yang baik.
Dan pada waktu
Peduli Lindungi itu diluncurkan.
PHRI termasuk yang paling awal.
Untuk mensosialisasikan para pihak.
Ayo kita pakai Peduli Lindungi.
Karena kalau tidak pakai aplikasi.
Bagaimana kita mau tracing gitu ya.
Waktu itu sistemnya masih pakai Bluetooth tuh.
Suatu sistem yang memang juga cukup bagus.
Tapi emang agak makan baterai gitu ya.
Tapi tidak makan pulsa.
Jadi waktu itu udah di.
Kebetulan Mas Menteri.
Yang timnya, chiefnya, tim IT-nya itu.
Junior saya di S3 di UI.
Mas Komang ini yang
Ini luar biasa, Mas Komang.
Dari awal dia udah bilang.
Pokoknya saya nggak bicara paten-paten.
Ini sudah saya serahkan kepada negara.
Jadi alhamdulillah sekarang udah jalan.
Jadi dari awal itu kami sudah sangat-sangat
Concern masalah persiapan untuk
Bagaimana pariwisata itu bisa jalan.
Tapi dengan aman, Pak Troy.
Nah, jadi kita di awal
Pada tanggal 2 Maret.
Kena kasus pertama COVID di Kemang.
Tanggal 5 Maret kami sudah menerbitkan panduan.
Panduan yang paling awal waktu itu.
Supaya semua pelaku sektor usaha kami.
Khususnya hotel dan restoran.
Sudah punya pegang panduan prokes yang paling awal.
Waktu itu Kemenkes belum.
Peraturan tentang prokes.
Nah, lalu di bulan Juni
Jadi kami total 3 kali melakukan.
Revisi untuk prokes.
Disesuaikan dengan Kemenkes.
Dan lalu berikutnya adalah bersama dengan Kemenpar.
Akhirnya yang sekarang ini disebut sebagai CHSE.
Jadi kita dari awal udah siap, Pak Troy.
Dari sisi kesiapan untuk melakukan.
Adaptasi terhadap prokesnya.
Dan juga adaptasi terhadap teknologinya.
Nah, sekarang ini menurut catatan kami.
Kami sudah melakukan.
Untuk 10.131 unit usaha ya.
Outlet, baik hotel maupun restoran.
Nah, ini problemnya mungkin Pak Mas Menteri udah tahu.
Lebih kepada kita menunggu untuk QR code dari Kemenkes.
Karena antriannya panjang sekali, Pak Troy.
Nah, ini juga kita sedang melakukan koordinasi terus.
Nah, walaupun demikian,
Sambil nunggu QR code.
Beberapa kota, di 4 kota yang lebih awal dulu.
Jakarta, Bandung, Semarang, dan Surabaya.
Itu bahkan beberapa kota seperti Bandung dan Semarang.
Itu lebih dulu keluar apa namanya perwalinya.
Peraturan wali kotanya sudah melonggarkan.
Nah, hal yang menarik adalah bahwa
Alhamdulillah sampai hari ini ya.
Kita berdoa semuanya tidak.
Sampai terjadi ada klaster baru.
Di baik restoran maupun hotel.
Nah, ini yang kita jaga terus supaya tercapai.
Nah, kalau di
Insya Allah dari sisi kami.
Dari sisi pelayanannya ya.
Dari segi pelaku industrinya.
Semuanya sudah mendapatkan vaksin.
Lengkap semuanya, insya Allah.
Dan dari sisi
Prokesnya juga kita sudah lakukan.
Sejak dari tahun lalu.
Nah, sekarang problemnya hanya bagaimana.
Level PPKM ini bisa segera turun gitu, Pak.
Karena ada beberapa yang
Karena ketentuan-ketentuan indikatornya.
Datanya telat, belum turun.
Jadi kayak seperti Bali kemarin sampai minggu lalu.
Masih level 4, baru sekarang.
Mau turun ke level 3 begitu.
Baik, Pak Haryadi.
Saya akan sambung lagi ke Pak Haryadi.
Saya mau ke Mbak Ria dulu.
Mbak Ria, sebagai pengamat pariwisata.
Dan juga CEO ya.
Dari Berbangsa Foundation.
Dia melihat ini keseluruhan.
Dari konteks pariwisata.
Kemudian hubungannya dengan pandemi ya.
Yang saat ini sedang terjadi.
Ini terjadi keterpurukan.
Tetapi pada saat yang sama
Tentu saja kita ketahui bahwa ini.
Mau nggak mau penerapan prokes ini.
Menjadi sesuatu yang mutlak.
Dan kemudian ya memang.
Penurunan ya tentu saja ya.
Pemasukan dan sebagainya.
Anda melihatnya ini bagaimana nih Mbak Ria nih?
Hope-nya ini kan masih ada.
Atau Anda melihat bahwa ini
Perlu satu strategi yang
Yang lain daripada yang lain mungkin.
Di sektor pariwisata.
Ini silakan Mbak Ria.
Mas Roy.
Ini Rea nggak tahu nih, apakah Rea juga harus pantun?
Atau takut kalah dengan Pak Sandi?
Dengan Pak Haryadi kayaknya Rian gak jago.
Mohon maaf, nanti Ira cari dulu, kalau terakhir aja boleh ya.
Mas Menteri, Pak Haryadi.
Harus ada, Mbak Ria. Itu kalau enggak tuh.
Nanti kita disingkirin sama Mas Menteri.
Ini Sarah. Nggak boleh disingkirkan. Harus. Kita berpantun.
Kalau saya tadi bicara gini deh.
Sebenarnya langkah-langkah pemerintah untuk yang namanya
Ada prokes dan segala macam.
Atau ada pembatasan, itu menarik ya sebenarnya.
Karena di luar negeri pun kita tahu bahwa
Pembatasan di daerah wisata.
Tadi juga Pak Haryadi sudah sampaikan.
Itu juga penting dan Mas Menteri juga sudah sampaikan.
Itu menjadi salah satu kata kunci agar penyebaran.
Virus itu tidak terlalu sporadis sebenarnya.
Tapi apa dikata, sebenarnya yang paling
Penting mungkin menurut saya ya Pak Menteri.
Pak Haryadi dan mungkin Bapak Ibu semuanya.
Mindset inilah yang harusnya kita
Rubah dulu gitu loh. Karena kalau Ria lihat
Kebetulan karena jalan-jalan nih.
Desa-desa, kayak kita kembangin desa-desa.
Bareng lah sama Mas Andi juga. Jadi kalau Rela itu
Acuh itu kayak tidak, jadi mereka tuh.
Nggak aware gitu loh dengan yang namanya.
Prokes ini untuk.
Wisata Indonesia misalnya. Jadi kadang-kadang
Pelean ini loh yang saya juga agak berpikir ini loh.
Kalau di luar negeri.
Kayak di Korea gitu misalnya.
Mereka tuh tahu bahwa oke, saya pengen.
Saya udah kangen nih. Jadi kalau misalnya kita bilang
Dendam untuk berwisata gitu loh.
Tapi kalau kita itu cuma dendam berwisata.
Tapi kita sendiri juga nggak pengen ngelakuin itu gitu loh.
Saya nggak tahu deh, mungkin Mas Menteri.
Selain mungkin kita juga harus.
Ada atau mungkin bisa jadi.
Tidak hanya ke industri pelaku, tapi juga.
Ke komunitas dan maksudnya kalau
Ke desa-desa wisata, apalagi nanti mungkin Mas Andi.
Mungkin akan bisa nambahin. Kalau kita lihat bahwa
Desa-desa wisata ada beberapa yang mereka tidak mau.
Pakai masker sama sekali. Mereka
Sama sekali malah yang, ah kita bebas.
COVID kok di ujung dunia sana misalnya.
Jadi saya bilang, aduh.
Ini gimana nih? Padahal.
Kan kita harus sama-sama lindungi.
Ini atau lindungi definisi, lindungi.
Dan lindungi dari wisatawannya juga.
Nah, ini mungkin yang jadi bahan diskusi.
Kalau Ria boleh sharing.
Kita bisa sampaikan walaupun sekarang.
Mungkin kita sudah ada penurunan dan tadi Pak Presiden.
Juga mendapatkan satu penghargaan yang luar biasa.
Tapi apalah daya kalau pimpinannya.
Bagus, tapi kalau misalnya rakyatnya sendiri pun.
Tidak aware gitu kan, ini kan jadi satu PR.
Buat kita semua, gimana caranya kita
Satu strategi yang sporadis yang.
Sama-sama itu mereka tuh juga aware gitu.
Bahwa vaksin itu.
Penting. Terus yang namanya.
Karena awalnya juga sama, ini punten ya.
Kalau Rea boleh cerita, awalnya Rea juga
Agak, aduh ini apa sih gitu loh.
Karena banyak sekali isu-isu ke sana sini.
Nah, isu inilah yang memang media.
Salah satu peran penting mungkin ya kalau.
Mas Roy, orang media gitu loh, yang harus
Memang kita Satgas COVID ini.
Memang harus teriaknya itu.
Nggak hanya sampai di permukaan, tapi sampai.
Dalam sampai ke ujung-ujung.
Desa yang mereka juga tahu bahwa pentingnya.
COVID itu bukan main-main.
COVID itu bahaya ya karena.
Saya juga pernah ngalamin dan itu.
Harus kita jaga bersama. Mungkin itu sih.
Kalau misalnya boleh share dulu, sementara nanti kita
Ya, ya Mbak Ria. Baik.
Makasih Mbak Ria. Jadi
Orang-orang ini terhadap
Adanya COVID dan kemudian yang
Berikutnya itu adalah PR berikutnya.
Vaksinnya itu sendiri.
Ya, ini dua hal ya.
Dan kemarin saya juga apa menjadi.
Narasumber untuk bincang-bincang di
Media, maka di dua media itu.
Luar biasa ya. Ini juga.
PR kita semua nih untuk.
Sektor industri pariwisata.
Juga begitu ya. Kalau misalnya
Ya, masyarakat juga bagaimana mau
Berwisata dengan baik karena penerapan.
Protokol kesehatan ini sudah.
Semakin ketat levelnya.
Yaitu tadi Pak Aryadi sudah
Bilang kita pemerintah dalam.
Hal ini juga sudah menerapkan.
Bahwa semua pelan-pelan ya, semua.
Tempat itu harus.
Harus mengakses aplikasi.
Peduli Lindungi. Nah, kalau istilahnya
Gitu ke tempat wisata. Saya.
Ingin mendarat sedikit karena tadi.
Udah sempat disinggung desa wisata.
Nah, Pak Andi sebagai
Ketua asosiasi nih ya, syukurlah ya.
Mas Menteri, kita bisa.
Bincang-bincang dengan yang ada di
Lapangan langsung ini ya untuk.
Desa wisata sendiri, kemudian.
Untuk di lokasi-lokasi.
Apa di daerah, di
Pelosok, tetapi itu adalah lokasi wisata.
Ini bagaimana nih?
Pak Andi ya, mindset.
Yang tadi disinggung oleh Mbak Ria.
Tentang bahwa protokol.
Kesehatan ya, tentang COVID dan
Sebagainya. Dan kemudian.
Dampaknya yang terjadi di
Lapangan di daerah-daerah sendiri.
Tempat-tempat wisata bagaimana?
Bicara dalam konteks.
Protokol kesehatan ya Pak ya, silakan.
Terima kasih, Pak Troy.
Saya juga tidak mau.
Kalah nih dengan Pak Menteri sama.
Saya juga ada pantun, tapi.
Seheboh mantapnya Pak Menteri lah.
Bumi Sriwijaya.
Ada di Kota Palembang.
Desa wisata semakin berkembang.
Kalau kita mau selalu membanggakan.
Ya, terima kasih.
Kendalanya sinyal ini karena di jalan.
Di desa wisata itu.
Yang ada di desa itu.
Yang mudah dan
Aturan pemerintah yang sudah.
Ditetapkan. Mungkin memang benar.
Salah satu indikator.
Kenapa di desa wisata itu
Dalam tanda petik masyarakatnya.
Agak cenderung lalai. Sebenarnya bukan lalai.
Tapi pada tataran sosialisasi.
Ini belum menyentuh ke akar rumput. Nah,
Kami yang ada di asosiasi.
Yang berada di garda terdepan pun juga.
Betapa pentingnya protokol kesehatan.
Terus memakai masker.
Dan lain sebagainya. Nah,
Ini yang menjadi permasalahan.
Nah, mungkin ke depan sebenarnya.
Dalam 2 tahun ini sebenarnya sudah mulai.
Beradaptasi dengan sebuah.
Pentingnya protokol kesehatan.
Terbukti ketika kemarin.
Pada saat desa wisata.
Bangkitnya kembali pariwisata.
Apalagi Mas Menteri.
Bahwa desa wisata ini adalah salah satu.
Alternatif untuk mengungkit.
Optimisme bahwa pariwisata Indonesia itu.
Belum kiamat, belum berakhir. Nah, salah
Satunya adalah desa wisata. Nah,
Dari angin segar inilah teman-teman desa.
Wisata sebenarnya sudah melakukan.
Hal-hal yang itu sudah.
Sesuai dengan apa yang dianjurkan pemerintah.
Sekarang hampir semua desa wisata.
Yang menyebar di seluruh Indonesia.
Itu sudah melakukan vaksinasi.
Nah, apalagi Mas Menteri juga ada.
Wisata, salah satunya di beberapa desa.
Wisata. Ini adalah salah satu.
Optimisme yang membuat.
Apa ya, berkeinginan segera.
Mungkin desa wisata bisa dibuka.
Sebelum sedia kala. Yang kedua tentang
Alhamdulillah tahun 2000.
Sudah ada 16 desa.
Wisata yang sudah tersertifikasi.
CHSE. Nah, tahun ini
Targetnya ada sekitar 60.
Terhadap desa wisata yang
Ini kadang-kadang bahwa.
Ketika nanti pariwisata itu akan.
Buka normal kembali.
Dola atau satu desa wisata. Apa?
Orang lain kita pun juga.
Ini juga saling menjaga. Nah.
Bisa menawarkan itu semuanya.
Sehat pasti karena.
Udaranya di desa sangat bagus.
Biodiversity yang ada.
Sekitar kampung atau desa-desa.
Kita masih sangat beragam dan lain sebagainya.
Nah, ini mungkin sejalan.
Dalam tugas dari Kemenpar.
Kita keliling di 50 desa.
Wisata terbaik di Indonesia. Nah, salah satu
Kriteria dalam penjurian itu.
Nah, ini nanti akan menjadi trigger.
Desa wisata ini.
Nanti ke depan akan menjadi
Model permodelan bahwa.
Desa wisata yang ideal.
Yang bisa dibuka dan bisa.
Keselamatan, kesehatan bagi wisatawan.
Adalah desa wisata yang itu tadi.
Akan diawali oleh 50 desa terbaik.
Yang masuk dalam kategori.
Dwi Anugerah Desa Wisata Indonesia.
Ini seperti itu, Mas Troy. Terima kasih.
Baik, baik. Nanti saya akan kembali lagi.
Mas Menteri, ini dari tadi kita
Sertifikasi yang tentu saja.
Sudah sangat familiar ya bagi
Pelaku pariwisata dan.
Apa namanya, yang terkait di dalamnya.
Tapi mohon Mas Menteri, karena ini kan.
Apa jutaan pemirsa.
Ya, mungkin belum terlalu jelas.
CHSE itu sertifikasi.
Seperti apa, apa kaitannya dengan pandemi?
Mas Menteri, supaya lebih terang benderang.
Ya, baik. Nanti kita akan kembali.
Mas Menteri, nampaknya ada gangguan koneksi.
Sambil menunggu jaringan.
Yang masuk lebih bagus lagi.
Dengan Pak Menteri.
Ini ada pertanyaan.
Sebelum kita lupa, Pak Riyadi,
Dari rekan wartawan.
Sebetulnya secara angka.
Atau data apakah ada.
Untuk hotel dan restoran.
Yang terdampak ya,
Akibat pandemi ini dan.
Dalam hal ini PRII bisa.
Memberikan support ya bagi.
Industri yang terdampak.
Ya, jadi kalau untuk
Apa namanya, ini pertanyaan ini ya.
Ada berapa pengusaha dan ASN yang belum tikar. Nah,
Sampai hari ini.
Belum ada yang mendeklar.
Atau saya itu
Bangkrut gitu, kira-kira gitu ya.
Sudah ada upaya-upaya.
Itu baik itu kreditur yang
Kreditur yang melakukan.
PKPU itu sudah ada.
Beberapa kasus. Nah, ini yang
Yang juga kita
Harus berhati-hati karena
Di dalam hal.
Yang kalau yang langsung ya dari
Perbankan langsung kepada.
Justru yang masuk laporan ke kami adalah.
Yang relatif usahanya.
Menengah kecil, Pak Troy.
Jadi ini juga kita.
Teman-teman di sektor pariwisata.
Ini khususnya di hotel.
Dan restoran itu jangan sampai ada.
Yang dalam tanda petik ya.
Mengalami gulung tikar.
Tadi karena situasi.
Pandemi ini. Nah, sehingga
Apa yang diupayakan oleh PHRI, kebetulan.
Juga saya Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Meminta kepada pemerintah untuk mengeluarkan.
Peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Perpu untuk moratorium.
Tahun 2004, yaitu.
Tentang kepailitan dan
Kewajiban pembayaran utang. Nah, ini kita
Salah satu yang kita dorong untuk.
Bisa menyelamatkan agar tidak gulung tikar.
Lalu kedua adalah
Perpanjangan POJK nomor 48 tahun.
Ini adalah terkait dengan
Tahun depan. Nah, jadi upaya-upaya ini.
Adalah untuk membantu mereka.
Paling tidak mereka bisa survive dulu. Nah,
Kalau untuk demand-nya sendiri.
Itu sangat tergantung dari level PPKM-nya.
Nah, dan juga memang juga.
Kita melakukan tadi ya apa.
Prokes dan juga aplikasi.
Untuk Peduli Lindunginya. Nah, ini.
Kita harapkan ini akan cepat balik.
Tadi Mbak Ria bilang ada semangat.
Apa kayak dendam gitu pengen.
Berwisata lagi, memang itu kami melihat.
Animonya sangat besar. Nah, ini
Yang sedang juga kita lakukan dan juga.
Ada perubahan yang sangat menarik nih Pak Troy.
Bahwa di lapangan itu kan konsumen.
Juga melihat, wah ini nih kira-kira nih apa.
Ada Peduli Lindunginya.
Nih, misalnya seperti itu kan, ada.
Tracingnya nggak? Nah, itu juga ternyata ada.
Pengaruh. Jadi saya pikir ini sesuatu hal.
Yang positif. Jadi kalau bicara masalah
Optimismenya, insya Allah.
Ini akan kita akan jauh lebih siap daripada tahun lalu ya.
Seluruh kegiatan di pariwisata. Terima kasih.
Terima kasih. Kami.
Sambungan ya dengan
Pak Menteri, dan Pak Menteri juga masih.
Baik, alhamdulillah baik.
Pak Menteri, ya.
Sambungan putus, jadi saya menuju.
Pak Haryadi. Nah, saya
Tidak ingin mengganggu waktu Pak Menteri terlalu.
Lama karena memang ini jaringan dan saya
Khawatir nanti kita terputus.
Lagi, Pak Menteri.
Tadi CHSE tadi.
Saya tanyakan mungkin sedikit saja dari Pak Menteri.
Dan kemudian bisa.
Disampaikan harapan Pak Menteri ya.
Persiapan untuk bangkit kembali ini ya.
Setelah 2 tahun pandemi COVID-19.
Silakan Pak Menteri.
Terima kasih Pak Troy dan.
Teman-teman semua, memang CHSE.
Pak Haryadi, industri.
Dan ini yang.
Boleh kita sebut sebagai.
Satu gold standard.
Dan sertifikasi ini adalah
Yang melingkupi protokol kesehatan.
Kebersihan dan juga keberlanjutan.
Lingkungan. Jadi ini secara
Sertifikasi dan kita.
Integrasikan ke Peduli Lindungi.
Dan kita akan terus.
Mensosialisasikan teman-teman PHRI.
Ini garda terdepan.
Teman-teman Asidewi garda terdepan.
Kami mendorong dan seandainya.
Kesalahpahaman saya selalu.
Kita duduk ngobrol karena kita.
Ingin ini merupakan.
Yang menghadirkan rasa aman dan
Justru kita juga sekarang.
Untuk pembukaan pariwisata ini.
Dari tenaga kerja pariwisata.
Agar mereka bisa.
Ekonomi kreatif ini dengan.
Nah, produk pariwisata yang berkualitas dan
Kenormalan baru, apalagi kita akan.
Membuka pariwisata untuk.
Mancanegara ini harus kita lakukan.
Dengan penuh kehati-hatian dan penuh.
Kita pantau situasi pasar.
Kita diberitahu oleh.
Kemenkes akan ada varian baru dan.
Gelombang ketiga itu inevitable.
Akan datang. Jadi kita harus
Persiapkan dengan jauh lebih baik.
Dan di samping yang sama.
Kita juga fokus dulu ke wisatawan.
Nusantara. Jadi program Bangga.
Berwisata di Indonesia atau.
Di Indonesia aja ini sekarang kita dorong.
Terakhir sebelum saya
Ini baru masuk Kabupaten Lampung Utara.
Menitipkan pesan untuk.
Teman-teman PHRI. Kebetulan.
Kita lihat ada.
Penurunan kasus yang cukup.
Menggembirakan, tapi kan.
Para nakes ini kerjanya.
Masih capek karena kemarin ini.
Mereka kerja keras. Nah,
Siapkan paket-paket staycation.
Untuk para tenaga kesehatan.
Program yang kami siapkan ini.
Bisa terserap dengan baik. Dan
Terakhir, kalau kita lihat.
Transmisi lokal dan.
Tingkat rawat inap rumah sakit.
Di beberapa daerah termasuk di Lampung ini.
Menunjukkan hal yang baik.
Tracing ini yang penting juga dan treatment.
Capaian vaksinasi dan.
Ini yang ingin.
Kami dorong, makanya kami terus ada di.
Lapangan bersama dengan.
Di setiap daerah ada mungkin.

Agar bisa dipatuhi oleh.
Masyarakat dalam kegiatan berwisata.
Demikian Pak Troy, saya ucapkan terima kasih.
Undangan dan Pak Sony Sukadanya.
Terima kasih Pak Sony yang terus mengingatkan.
Berkolaborasi dan sukses.
Salam untuk teman-teman Satgas.
Terima kasih, Mas Menteri.
Untuk kehadirannya sekaligus.
Salam sehat, salam tangguh, sukses terus.
Pariwisata ke depan, hati-hati.
Di jalan, Mas Menteri.
Sektor pariwisata bangkit.
Pak Menteri silahkan apabila.
Mau lanjut dengan.
Tugas-tugas berikutnya. Terima kasih, Pak Menteri.
Terima kasih Pak Troy, terima kasih.
Mas Ai, terima kasih Bu Ria.
Dan terima kasih Mas, terima kasih Mas.
Sandi. Sukses untuk kita semua.
Terima kasih, Pak Menteri.
Baik, kita lanjut.
Untuk putaran terakhir dari
Kembali kepada Mbak Ria.
Ya, Mbak Ria, tadi sudah.
Kita dengarkan semua gambaran.
Dari apa yang sudah disampaikan.
Tadi menyangkut mindset ya.
Kemudian bagaimana masyarakat.
Di wilayah daerah.
Ya, untuk desa wisata.
Pelaku usaha wisata.
Kemudian Pak Haryadi juga sudah
Menyampaikan dan juga.
Pak Menteri ya dalam konteks.
Besarnya. Nah, Mbak Ria.
Mungkin di putaran terakhir ini bisa.
Menyampaikan harapan dan.
Yang kira-kira perlu.
Untuk kebangkitan di sektor.
Pariwisata tentu saja beserta dengan
Yang ada di sekitarnya, turunan penunjang.
Maksud saya, silakan Mbak Ria.
Matur nuwun. Harapan sebenarnya.
Begini, kalau Ria sih selalu berharap.
Bebas dari COVID. Itu semua nggak hanya.
Tapi semua di dunia ini juga sama.
Tapi yang paling penting harapan pertama adalah satu.
Antar kementerian lembaga.
Satgas COVID. Itu semuanya.
Harus berpadu. Kadang-kadang.
Nggak hanya di tataran konsep ya.
Nuwun sewu. Ini kalau Ria bisa bicara nggak?
Di tataran kita bicara dalam arti.
Jadi komunitas-komunitas ini.
Kalau Res bilang ini, voluntourism.
Ini menjadi salah satu tren sekarang. Kenapa?
Kita juga masukkan tuh teman-teman.
Ini baru bicara bahwa mereka volunteerism.
Tapi mereka sebagai Satgas COVID.
Atau kita bilang sosialisasi bahwa pentingnya.
Prokes itu seperti apa dan bagaimana. Jadi.
Kalau Ria lihat, kita nggak bisa kerja sendiri.
Satgas Covid ini juga mau teriak.
Teriak gimana? Kalau kerja sendiri capek, Kas.
Mas Troy ya pasti ya. Jadi akhirnya.
Tadi Pak Haryadi udah saling luar.
Biasa nih, semuanya di PHPI.
Yang pusat, daerah. Cuman
Sosialisasikan penting. Ini satu yang catatan yang
Sebenarnya mungkin orang-orang agak sebel sebenarnya.
Jadi ditolak, nggak boleh.
Jadi kalau mau drive thru aja, padahal.
Nunggu orang di Indonesia ini nggak bisa.
Ngeliat jeleknya atau kita ngeliat negatif banget.
Kok sampai segininya pemerintah? Tapi sebenarnya
Itu adalah salah satu tindak, saya bilang.
Law enforcement karena penting untuk kita.
Bisa saling menjaga. Kalau nggak ada.
Nanti bubar semua nih. Jadi.
Dan satu lagi juga memang.
Ke depannya pariwisata kita ini.
Kadang-kadang kalau ke desa-desa, kalau kita
CHSE itu luar biasa.
Tapi kadang-kadang ada bahasa-bahasa yang terlalu sulit.
Aku tuh agak bingung gitu.
Kita memang harus yang strategi yang kalau
Saya boleh nih Mas Pak Haryadi.
Kadang-kadang kan teman-teman ini kan mungkin.
Kalau yang di kota nih bahasanya kan tinggi banget.
Bahasa akademis gitu. Tapi kalau misalnya kita
Ke desa-desa. Kita ke sosok Papua.
Segala macam misalnya, itu bahasa.
Kan sangat sederhana gitu. Menyampaikan.
Cara yang sederhana sampai mereka akhirnya.
Mau melakukan. Persuasifnya itu.
Nggak bisa secara literal, tapi.
Persuasi itu harus sebagai by
Maju Pariwisata Indonesia.
Salah satunya adalah kita sama-sama.
Harus apa ya?
Mindset tadi pertama, yang kedua juga.
Pengen banget nih pemerintah benar-benar.
Lihat juga lininya nggak hanya permukaan.
Tapi bisa masuk ke daerah-daerah tadi kalau Mas Andi bisa bilang.
Kita sudah melakukan. Tapi
Berapa persen? Kita tuh banyak.
Sekali gitu loh. Memang harus ada.
Panjangan tangan lagi, strategi tambahan.
Kalau menurut saya. Tadi apalagi tadi.
Saya dengar dari Mas Menteri.
Nanti ada lagi nih varian baru, gubrak nggak sih?
Jangan sampai kejadian.
Kayak di NTT, NTT merasa.
Ternyata di sana banyak yang tumbang malahan.
Banyaknya orang yang datang.
Yang adalah salah satu ini nuwun sewu.
Kalau misalnya saya sebut, tapi saya nggak sebutin namanya, ada salah satu.
Influencer yang sempat.
Habis-habisan dibully karena dia benar-benar.
Pakai masker segala macam karena dia merasa bahwa.
Sudah aman dan nyaman. Jadi ayolah.
Para influencer ini harusnya memberi contoh yang baik.
Dan yang paling pasti adalah
Pemerintah juga harus punya kepanjangan tangan ya.
Entah itu siapa pun, mungkin kita harus pikirin bersama.
Strategi kita seperti apa.
Itu sih, Mas Roy, Ria, yang mungkin kita harus
Bersama, gandengan tangan bersama.
Nggak bisa sendiri-sendiri. Dan kalau
Benar-benar semangat untuk itu. Kalau saya sih itu, Mas.
Terima kasih, Mbak Ria. Baik.
Jadi memang harus saling tolong menolong.
Kita punya budaya gotong royong ya sejak lama.
Di bangsa Indonesia saling.
Mengingatkan dan juga.
Kolaborasi semua pihak ya.
Tadi juga Mas Menteri.
Mengingatkan kita semua.
Pak Andi ya.
Pada posisi di akar rumput untuk desa.
Wisata dan sebagainya.
Ini bagaimana Pak Andi harapan?
Anda juga ya sebagai pelaku.
Sampai di level daerah-daerah.
Tentu saja diperlukan.
Penerapan yang sungguh-sungguh dan.
Di wilayah ya, di daerah.
Mana pun di Indonesia. Silakan.
Pak Andi, apa yang bisa disampaikan?
Jadi desa wisata hari ini.
Memang menjadi sesuatu yang
Destinasi super prioritas yang dikembangkan.
Pemerintah desa wisata.
Hari ini sudah mulai.
Digarap secara serius.
Nah, harapan kita.
Sebagai pelaku akar rumput.
Jadi saya sepakat dengan Mbak Ria bahwa
Kita harus bersinergi.
Kami yang ada di desa ini dengan.
Berbagai macam keterbatasan.
Ada mungkin jaringan.
Ada tingkat sosialisasi yang kurang.
Masif dan lain sebagainya. Nah,
Mungkin saya berharap.
Ketika memang nanti kita.
Sudah menyepakati bahwa.
Pariwisata akan segera dibuka.
Dan salah satu pintu masuknya itu di desa wisata.
Kehadiran pemerintah itu bisa totalitas.
Penentu kebijakan juga sebagai fasilitator.
Pentahelix yang lain. Alhamdulillah.
Hari ini si Dewi itu.
Kalangan, terutama di kalangan.
Akademisi kampus. Nah,
Di masa pandemi ini keberadaan mereka.
Dengan adanya program.
Merdeka Belajar, di mana
Mahasiswa itu bisa langsung turun ke bawah.
Nah, setidaknya ini yang menjadi
Penyemangat kami yang ada di lapangan.
Pasti juga terdampak karena adanya pandemi.
Kita sudah bisa bertahan dalam.
2 tahun ini dengan.
Cara-cara yang mungkin.
Selama ini kita masih mempunyai kearifan.
Lokal yang ada di desa yang itu.
Masih tetap kita jaga.
Sebenarnya ngomong protokol kesehatan.
Menelisik jauh ke belakang.
Nenek moyang kita.
Leluhur-leluhur kita itu sudah sangat patuh.
Sekali dengan namanya protokol kesehatan.
Misalkan kalau masuk ke desa wisata.
Atau objek wisata.
Harus ada cuci tangan. Nah, kita punya.
Tradisi kayak semacam.
Padasan, Gentong, dan lain sebagainya.
Itu sudah ada. Nah,
Ketika ini kesadaran.
Masyarakat yang sebenarnya itu sudah.
Ada dari leluhur dulu.
Ditambah dengan dorongan pemerintah.
Juga hadir secara fisik.
Juga melakukan sentuhan-sentuhan langsung.
Nah, ini saya rasa desa wisata.
Menjelma menjadi sebuah
Kekuatan baru yang di mana.
Itu akan bisa menjadikan.
Sumbangan atau saluran.
Pariwisata di Indonesia.
Jadi harapan kita yaitu tadi.
Kita ingin pandemi ini.
Desa wisata bisa dibuka kembali.
Kami sebagai pelaku yang ada.
Di garda terdepan siap dan patuh.
Dengan aturan-aturan pemerintah.
Yang sudah ditetapkan.
Vaksinasi kalau memang itu.
Memang hari ini.
ACDI siap bermitra dengan
Satgas Covid atau apa.
Di lapangan untuk.
Sampai di akar rumput.
Nah, termasuk di dalamnya tadi.
Sertifikasi CHSE. Memang untuk
Desa wisata ini kuotanya sangat kecil.
Sekali tidak berbanding lurus dengan.
Apa yang sudah didorong.
Atau didengungkan. Desa wisata.
Adalah harapan depan Mas.
Yang bisa disertifikasi, yang akan diaudit.
Itu sangat kecil sekali, hanya sekian 0,0%.
Porsinya bisa disamakan lah.
Dari PHRI saya rasa.
Cukup banyak sekali jumlah untuk.
Nah, desa wisata pun.
Juga kita berharap demikian.
Mempunyai semacam komitmen.
Bersama bahwa kita akan segera.
Mengawali membuka kembali.
Pariwisata kita tentunya dengan.
Kondisi yang sudah sangat memungkinkan.
CHSE harus ada.
Terakhir kita bisa.
Mesra. Mungkin seperti itu, Mas Troy.
Harapan kami cukup sederhana.
Sebenarnya harapan dari teman-teman desa wisata.
Tanya sedikit ke Pak.
Ya, silakan, silakan Pak Haryadi.
CHSE-nya disuruh bayar, desa wisata mau nggak?
Ya pasti nggak mau, Pak.
Kita konkret aja lah. Artinya gini. Ya.
Desa ini kan kalau kita
Ini bukan bisnis berbasis.
Berbasis modal loh ya.
Bukan berbasis investasi.
Nah, ini teman-teman untuk.
Keseharian mereka, mereka ini masih punya.
Tanggung jawab sosial, tidak hanya.
Duit ini bisa untuk membangun desa.
Bagaimana ini untuk sosial.
Kalau harus membayar, saya Nah, ya, ini.
Poinnya di sini. Nah, karena ini teman-teman.
Wartawan juga nih Pak Andi. Jadi saya kan ada
Pertanyaan nih dari teman media Indonesia ya. Apa
Nanya ini gimana CHSE, kenapa PHRI nolak?
Jadi saya mau sampaikan di sini.
Bukannya kita menolak CHSE.
Yang kita tolak itu adalah.
Manakala ini menjadi mandatori dan suruh berbayar.
Ini jadi masalah gitu loh.
Jadi kalau dari awal.
Kami bicara juga dengan teman-teman.
Negara-negara lain di Global Tourism Forum.
Ini kita bicaranya verifikasi.
Tidak sertifikasi dari awal itu. Nah,
Berubah jadi sertifikasi.
Mau masuk OSS,
Dan ini akhirnya jadi berbahaya. Menjadi wajib hukumnya ya, Pak ya. Ini yang kita jadi.
Jadi reaktif gitu. Jadi ini juga saya
Mesti jelaskan di sini. Jadi kalau
Kalau prokes kesehatan itu.
Kalau kita di pariwisata tuh udah kayak kalau apa.
Panduan sholat lah kira-kira gitu.
Nah, kita udah
Melakukan sholat, tapi memang kan.
Kadang-kadang ya udah kebiasaan ya udah.
Oke, karena pandemi.
Bukunya sholat itu kita perbaiki.
Kita cetak baru deh, ini gini loh.
Dilengkapi dan sebagainya lah gitu, diperbaiki.
Kira-kira begitu. Nah, pada saat
Buku panduan ini berbayar.
Menjadi masalah, teman-teman.
Ini kok begini ya, bukannya verifikasi.
Nah, jadi saya mau klarifikasi, kalau
Mau di apa di menjadikan.
Mandatori, ada yang namanya sertifikat.
Pariwisata itu iya betul.
Karena itu memang namanya.
Usaha masa nggak ada ininya gitu kan, nggak ada.
Tapi kalau bicara CHSE,
Menjadi berbayar. Nah, ini.
Jawaban dari Pak Andi Wibowo tadi saya tunggu.
Mau nggak berbayar? Begitu nggak mau ya.
So, apakah itu mau masuk
Menjadi persyaratan di Peduli Lindungi.
Itu cerita yang berbeda lagi. Nah, ini jadi.
Masyarakat bahwa kita mendukung.
Kok prokesnya itu dan benar.
Saya sampaikan tadi, pada waktu
Kasus pertama tanggal 2 Maret.
Tanggal 5 Maret.
PHRI udah bikin panduannya kok, dan diikuti juga oleh
Teman-teman pelaku juga yang
Di desa wisata juga tuh Pandi Wadawarih itu.
Walaupun dengan berbagai ininya ya.
Keterbatasan ini kita.
Ada panduan gitu. Tapi itulah yang kita
Lakukan adalah verifikasi, bukan.
Sertifikasi, apalagi mau masuk.
Peduli Lindungi ini jadi ceritanya dipanjang.
Nanti kalau begitu, karena kalau dimasukkan.
Peduli Lindungi, teman-teman desa wisata.
Bisa nggak dapat semua tuh. PHRI anggotanya.
Juga bisa nggak dapat juga kalau itu. Jadi.
Tolong saya ingin menjelaskan.
Seperti itu. Terima kasih, Pak Troy.
Ya, baik. Baik, terima kasih Pak.
Andi ya atas apa yang telah disampaikan.
Dan juga ini sekaligus.
Pak Riyadi tadi juga.
Sudah menyampaikan apa namanya?
Tentang isu tadi ya.
Tapi yang sedang kita
Masyarakat saat ini adalah.
Yang namanya protokol kesehatan.
Terjadi begitu ya. Ini masalah teknis.
Yang tadi mungkin bisa dibicarakan.
Detail lagi. Kalau nggak salah.
Di sini juga ada.
Kementerian Pariwisata juga hadir.
Nanti barangkali di dalam diskusi.
Yang terpisah Pak Haryadi.
Untuk menutup bincang-bincang kita.
Ya, silakan Pak Riyadi, harapan.
Ke depan ini ya.
Di Indonesia ini.
Oh iya, satu hal saya tuh ingin menanyakan.
Pak Riyadi. Ketika dalam
Di daerah tersebut harus.
Kemudian diberlakukan level.
4 begitu ya, berarti PPKM.
Darurat dan sebagainya kan berarti kan.
Mulai lagi ada.
Pembatasan ya, termasuk untuk
Dunia pariwisata dan sebagainya.
Ini hal-hal seperti ini untuk ke depan.
Bagaimana persiapannya sekaligus?
Menutup dari bincang-bincang kita.
Silakan Pak Riyadi. Kalau pesan saya,
Pak Troy dan juga teman-teman.
Pelaku usaha pariwisata yang mungkin menyimak ini.
Kehati-hatian itu nomor satu. Kita sudah
Membuktikan ini Pak Troy kan bilang ya.
Setiap ada hari besar,
Kita deg-degan gitu loh. Apakah itu hari raya?
Pak Troy tadi baru mengingatkan.
Mengingatkan sebentar lagi Nataru ya.
Wah, ada Natal, tahun baru. Jadi
Menurut saya kita tetap harus
Tidak boleh euforia, harus.
Tetap dijaga-jaga. Artinya kewaspadaan.
Yang salah satu sektor yang
Dalam tanda petik ya.
Sebagai alternatif kegiatan pariwisata.
Adalah betul.
Desa wisata akan menjadi alternatif. Jadi
Yang harapan kami adalah.
Trafficnya itu tolong nanti dibagi.
Jadi jangan berkumpul di
Satu tempat yang kondisi-kondisi.
Tradisional ya, mungkin ada beberapa.
Spot ya, lokasi yang
Wah, itu tiap tahun memang favorit. Ini mohon.
Juga kita membagi supaya memang.
Atau kerumunan itu bisa kita sebar.
Karena fakta sudah membuktikan.
Kayak begitu, dan menurut saya kita udah nggak usah.
Aneh-aneh gitu ya. Udah tahu tuh.
Berkali-kali siap itu pasti kasusnya naik.
Gitu kan. Jadi kita lebih baik kita.
Kesadaran, ayo kita berbagi.
Kita sebar trafficnya itu. Itu saja sih.
Karena resiko itu.
Juga akan sangat tinggi kalau.
Memang ada ketidakdisiplinan.
Dan sebagainya itu.
Pencapaian kita hari ini bisa tiba-tiba.
Jadi rusak lagi, balik lagi ke
PPKM level 4. Jadi ini yang saya
Mohon wanti-wanti kita jaga bersama.
Terima kasih. Baik, terima kasih.
Ini adalah memungkasi.
Pada hari ini. Terima kasih sekali lagi.
Pak Haryadi Sukamdani.
Untuk waktunya yang diberikan pada.
Siang hari ini Mbak Ria juga.
Terima kasih dan juga.
Pak Andi dan juga untuk.
Yang mungkin sedang mendengarkan.
Tapi memang tadi sudah hadir.
Bersama-sama dengan kita. Kami mengucapkan
Terima kasih dan juga jajaran.
Dari Kemenprov juga.
Yang sudah mendukung untuk.
Dialog pada siang hari ini.
Saya juga akan menutup.
Dengan pantun nih Pak Riyadi ya.
Mbak Ria ya, Pak Andi ya.
Nggak mau kalah.
Tahu tempe dalam pikulan.
Sudah lama jadi kangen.
Banyak yang memang kangen untuk jalan-jalan.
Tetapi kita semua sepakat.
Di sini, mari tetap.
Taat dan patuh terhadap.
Protokol kesehatan ya, sederhana saja.
Sepertinya tetapi masih banyak.
Penerapannya yang tidak dilakukan.
Memakai masker secara
Benar, ya, dan juga.
Jenis maskernya. Yang kemudian adalah
Jarak dekat ya, atur jarak.
Betul-betul dan kemudian.
Yang bersih dengan air mengalir.
Pakai sabun atau memakai.
Hand sanitizer dan.
Juga harus divaksin.
Untuk kita ketahui karena mengejar.
Bukan masalah mengejar target.
Tetapi yang paling penting Indonesia.
Menuju Indonesia yang tumbuh.
Indonesia yang tangguh, Indonesia yang sehat.
Kita masuk di dalam.
Taat terhadap protokol kesehatan.
Terima kasih Bapak Ibu, rekan-rekan.
Semuanya, salam sehat.
Salam tangguh, saya Troy Pantau.
Undur diri. Selamat siang.
Wajib imun. Berolahraga, riang gembira, mencegah kita jatuh sakit. Makanan bergizi tiap hari.
Menjamu, badan sehat bangsa kuat.
Kita raih bahagia dengan iman aman imun, badan sehat bangsa kuat.